Lalu bagaimana perayaan Idul Adha di Arab Saudi bergabung?
Agus Maftu, Duta Besar Republik Indonesia untuk Arab Saudi.
Assalamualaikum, selamat malam Pak Dubes.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore waktu Riyadh, Mbak Tiffany. Iya.
Pak Agus, bagaimana suasana perayaan Idul Adha di Arab Saudi?
Meskipun tahun ini sangat berbeda, kita harus atau terpaksa merayakan Idul Adha di tengah pandemi.
Dan juga bagaimana kemudian di Arab Saudi memastikan tidak ada jemaah yang terinfeksi atau bersih, jemaah bersih dari COVID-19, Pak Agus.
Terima kasih, Mbak Tiffany.
Idul Adha atau Idul Fitri juga di Saudi tidak seheboh dan tidak seramai Indonesia.
Jadi pelaksanaannya seperti sholat Jumat.
Kemudian setelah sholat juga.
Tidak ada penyembelihan korban di dekat masjid.
Tapi untuk penyembelian korban dilakukan di tempat tempat penyembelian yang sudah disiapkan oleh pemerintah Arab Saudi.
Jadi saya tegaskan apakah di Masjidil Haram, apakah Masjid Nabawi.
Atau di masjid-masjid yang lain, suasana Idul Adha tidak seramai Indonesia.
Karena memang ada.
Dan juga sakofah kebudayaan.
Begitu Mbak Tiffany.
Oke, Pak Agus, jamaah haji tahun ini terpaksa dibatasi karena memang kondisinya kita berada di tengah pandemi.
Ketika waktu itu pemerintah dari Arab Saudi melarang namun memberikan kompensasi atau kelonggaran.
Sehingga diberikan kesempatan paling tidak 1.000 jemaah haji untuk melaksanakan atau menggelar ibadah haji tahun ini.
Bisa di-share informasi ke kami, apakah dari 1.000 orang ada warga negara Indonesia yang diberikan kesempatan?
Juga untuk menunaikan ibadah haji di tahun ini.
Betul, pelaksanaan haji tahun ini saya sebut dengan haji minimalis.
Dari seharusnya 2 juta kemudian menjadi angka yang dalam ribuan, tidak mencapai puluhan ribu.
Itu karena memang prinsip Saudi adalah memprioritaskan keselamatan jamaah haji.
Betul dari sekian.
Jemaah haji yang lolos seleksi ada 15 warga negara Indonesia.
Saudara-saudara kita para ekspatriat Indonesia yang ada di Arab Saudi.
11 di antaranya adalah laki-laki dan yang 4 adalah perempuan, dan ada juga yang berprofesi sebagai perawat.
Sementara yang dari Riyadh yang hanya satu orang dari sekitar 170 jemaah.
Haji yang dari Riyadh, satu di antaranya dari Indonesia.
Kebetulan seorang guru di Sekolah Indonesia Riyadh.
Ini semuanya dilakukan Saudi dengan protokol protokol kesehatan yang sangat ketat.
Mulai dari proses seleksinya, kemudian perjalanannya dari apakah dari Riyadh.
Apakah dari Dammam yang di ujung timur, di ujung selatan, Najran yang ujung selatan,
Dilakukan protokol protokol kesehatan yang sangat ketat.
Sementara Kementerian Kesehatan sudah merilis bahwa tidak ada jamaah haji dari negara mana pun.
Apakah itu dari para ekspatriat ataupun para penduduk asli Saudi yang terpapar virus corona.
Begitu, Mbak Tiffany.
Oke, untuk mereka-mereka yang diberikan kesempatan untuk melakukan atau melaksanakan ibadah haji,
Bagaimana penerapan protokol kesehatan, bagaimana pemeriksaan kesehatan?
Artinya untuk memastikan mereka bahwa mereka tidak terpapar saat melakukan ibadah haji.
Atau pelaksanaan rangkaian ibadah haji setiap harinya, Pak Agus?
Sebelum mereka berangkat, mereka harus mengantongi sertifikat bebas COVID-19.
Dan juga pengetatan juga dilakukan di hotel para jamaah haji tinggal.
Yaitu di Hotel Four Point, di mana mereka tidak diperbolehkan keluar dari kamar.
Kalau dilanggar maka ada sanksi.
Bahkan kalau pelanggaran berat bisa dipulangkan.
Sehingga saya lihat di sini antara jamaah haji dan para petugas justru banyak petugasnya.
Baik itu petugas-petugas medis ataupun petugas-petugas keamanan.
Ini semua dilakukan di Saudi untuk melakukan rasa nyaman.
Dan aman bagi jamaah haji yang minimalis ini. Baik, terima kasih Pak Agus Maftu sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected pada hari ini. Sekali lagi kami mengucapkan selamat Hari Raya Idul Adha.